Terima kasih ya, Ras. Kamu dan ibu adalah orang-orang yang sudah membuka mata aku.
Orang-orang yang sudah menyadarkanku.
Kalian memang penyemangat yang baik dan gak pernah menyerah untuk terus membuat aku maju.
Dan tegar seperti ini.
Sama-sama, Riz. Aku senang sekali kalau aku ini benar-benar berguna buat kamu.
sama sama aris aku senang sekali kalau aku ini benar benar berguna buat kamu
Iya, Edo. Kami sengaja memasang iklan di koran untuk mencari pendonor ginjal untuk papi aku.
Karena rencana awal kami sudah gagal.
Karena tiba-tiba Dokter Effendi punya bukti kalau Kamila itu bukan anaknya papa lo kan?
Artinya apa? Ginjalnya Kamila sama sekali nggak cocok.
Maka dari itu lo cari pendonor ginjal, ya kan?
Karena gue juga merasakan hal yang sama.
Anak yang seharusnya jadi milik gua, tiba-tiba diakuin sama orang lain.
Dan lo tahu orang itu siapa?
Jadi bisa gue ketemu sama bokap lo?
Tante, tante, ya ampun tante.
Ini tuh gawat banget, Tante.
Tante, Tante harus menghentikan ide gilanya Edo, Tante.
Ini tuh udah gawat banget.
Aduh, Edo tuh semakin gila, Tante.
Indi, tenang dulu dong.
Edo kenapa lagi, Ndi?
Gara-gara iklan di koran itu, Tante.
Edo tuh langsung menuju ke rumah Pak Haris.
Emangnya tante belum baca ya?
Iklan itu kan menyatakan.
Kalau Pak Haris itu mencari orang yang mau mendonorkan ginjal untuk dia, Tante.
Oh, itu iklan yang besar banget itu.
Iya, Tante. Dan menurut Indi,
Edo itu ke rumah Pak Haris.
Karena mau bilang kalau dia itu mau mendonorkan ginjalnya untuk Pak Haris, Tante. Jadi,
Jadi kita harus gimana dong?
Duh, ngapain sih dia melakukan semua itu?
Memangnya dia tuh mau cari simpati lagi dari Kamila?
Bukan demi Kamila, Tante.
Bayi itu bikin gara-gara.
Nggak Kamila, nggak bayinya, sama aja.
Mereka itu mau bikin Edo gila apa?
Iya, Tante. Jadi kita harus kayak gimana dong, Tante?
Edo pasti berpikir kalau Pak Haris itu adalah ayah kandung Kamila.

Baik-baikin Pak Haris, Tante, supaya dia bisa cepat ketemu Kava.
Biar sering-sering ketemu Kava.
Aduh Tante, ini pusing, kita harus menjaga Edo, Tante.
Ya ampun, Indi, kita nggak bisa diamin ini.
Kita nggak boleh, kita harus cegah Indi.
Tante gak rela kalau badan Edo itu dibedah-bedah terus diambil ginjalnya.
Emangnya Edo itu kodok apa yang dibongkar pasang?
tante baik baik aja tante
Indi, kalau begini terus, jantung tante bisa berhenti, Indi.
Kamu cari Edo ya.
Cegah dia, jangan sampai dia mendonorkan ginjalnya ya, Ndi ya.
Iya Tante, Tante pokoknya tenang aja.
Indi akan cari Edo sendirian.
Tante tenang ya.
Terima kasih, Andi.
Ya udah Indi pergi dulu ya.
Makasih ya.
Kenapa sih sehari aja bikin Mama tenang gitu?
Selamat pagi, Om.
Mia, bilang kamu!
Om itu siapa?
Jangan ikut campur urusan saya sama dia.
Kamu dulu yang mau menyakiti Kamila, kan?
Waktu itu saya lagi ada masalah sama Kamila.
Dan entah kenapa Om juga ikut salah paham.
Asal kamu tahu ya.
Saya paling tidak suka melihat laki-laki bersikap kasar pada wanita.
Karena itu menandakan seorang laki-laki yang pengecut.
Lalu ada urusan apa kamu datang ke sini?
Dan saya ingin mendaftarkan diri.
Kalau memang cocok, saya ingin mendonorkan ginjal saya untuk Om.
Mau menjadi donor ginjal buat saya?
Saya melakukan ini demi kemanusiaan.
saya mau mencari kemampuan
Dan karena saya juga tahu.
Kalau Om itu adalah papa kandungnya Kamila.
Saya pernah pacaran sama Kamila, Om.
Dan walaupun kami sudah tidak berhubungan lagi,
Tapi saya tetap peduli sama Kamila.
Dan oleh karena itu saya tahu kejadian-kejadian yang dialami sama Kamila, Om.
Tapi juga dengan anaknya Kamila.

Saya udah kebiasaan manggil anaknya Kamila dengan nama Eka.
Dan balik lagi ke soal donor ginjal, Om.
Saya sangat serius dan saya sangat ingin mendonorkan salah satu ginjal saya untuk Om.
Saya sangat berterima kasih.
Kamu sudah membaca iklan saya.
Tapi lebih baik kamu terus terang.
Apa sebenarnya maksud kamu?
Apa tujuan kamu membantu saya?
Seperti yang saya bilang sama Om tadi.
Saya cuma peduli sama Kamila dan anaknya Kamila.
Cuma itu doang kok, Om.
Hanya karena itu kamu mau memberikan ginjal kamu pada saya?
Sebenarnya ada satu hal lagi sih, Om.
Kamu itu senasib sama saya.
Apa yang membuat kamu bisa bilang
Kalau kamu dan saya senasib.
Adalah ayah biologis.
Fadil berusaha memisahkan saya dengan Kamila.
Dan Dokter Effendi berusaha memisahkan Om.